Saudara, bus angkutan penumpang mudik Lebaran terbalik di Jalan Tol kilometer 99 Subang, Jawa Barat.
Empat orang mengalami luka berat harus dilarikan ke rumah sakit dan belasan luka ringan.
Ini harus segera segera diselesaikan. Dari video amatir yang direkam pengguna jalan, terlihat bus PO Setia Negara jurusan Lebak Bulus Kuningan. Ke depannya.
Terbalik di Jalan Tol Cipali, kilometer 98 Kalijati, Subang, Jawa Barat pada Rabu sore.
Dalam insiden itu, 4 penumpang mengalami luka berat dan harus dilarikan ke rumah sakit.
Belasan penumpang lain mengalami luka ringan.

Sebelah kiri ke kanan, dia agak kencang dikit, terus.
Supir banting ke kanan, langsung kebalik ke sebelah kiri.
Main HP juga, kita kan main HP dia.
Posisi dia banting ke kanan itu, saya kurang tahu juga.
Soalnya kita udah, orang udah pada teriak.
Saat ini puluhan penumpang masih terlantar di bahu jalan tol. Kecapean.
Menunggu dievakuasi untuk melanjutkan perjalanan ke kampung halaman.
Kecelakaan terjadi karena diduga
Menggunakan ponsel.